Terus malam ini yang gue ajak kencan siapa ya?
Bersedia kok jadi pacar kamu.
Persen? Eh, lu tuh sembarangan ya.
Yang lo lihat tadi itu belum seberapa, tau gak sih?
Kalau gitu, kenapa gue gak pernah ngeliat lo sama cewek?
Ya lo nggak tahu sih.
Gue ini ya, yang ngantri ceweknya tuh banyak banget.
Kereta api.
Saking banyaknya gue bingung milih yang mana.
Gue gak laku.
Lo aja nggak tahu, justru cowok-cowok sekampus tuh semua pada ngejar-ngejar gue.
Ngejar-ngejar angkot kayak dikejar-kejar.
Mana buktinya? Jangan ngemeng doang.
Oke, lo lihat sendiri ya.
Malam ini kita double date.
Gue tunggu nanti malam.
Kevin, Bang Kevin punya cewek ya?
Kak Kevin ini kan cover boy.
Seperti raja hutan.
Binatang betinanya itu banyak sekali yang ngantri mau jadi pacarnya raja hutan.
Benar nih, Kak Kevin kayak Tarzan.
Coba dong tunjukin mantra Tarzan.
Upin, kalau memang Kak Kevin punya cewek.
Aduh.
Aduh please, masa gak mau sih?
Ya, ya, ya. Ntar lu pergi sama gue ceritanya.
Ih, kok dimatiin sih? Belagu banget.
Kak Kevin, udah 12.
Baru cewek yang ke-12, belum yang ke.
Nih sekarang yang ke-13.
Nah, boleh nih Linda.
Cewek yang ke-13 pasti dia mau.
Kerja kamu makan banyak ya. Lihat tuh.
Itu bukan gajah.
Kamu makan apa lagi?
Kamu makan itu aja yuk. Ayo gajah. Tarzan! Jangan! Eh.
Siapa yang bau sih?
Enggak kok, gue udah gak bawa lagi bener.
Rajanya suka makan duit.
Master Tarsan sih berisik.
Dimatiin nih teleponnya.
Hampir mau pada Linda nih.
Sejak kapan lu punya cewek?
Bisnya lo tuh nolak gue terus.
Ya udah deh, gue batalin nolaknya.
Tapi malam ini kita kencan ya.
Apa sih yang cewek lo punya gue enggak?
Kita kencan ya malam ini ya.
Sayang, yuk kita jalan yuk. Sorry, Cici.
Aku bersedia kok jadi pacar kamu.
Aku juga mau, Citra.
Gue tau lo kalah taruhan.
Gue lagi berjiwa baik nih.
Lo mau gak kencan sama gue malam ini?
Ntar jam sama tempatnya gue kasih tau lagi ya.
Tapi lo yang bayar ya.
allah allah allah
Gimana malam ini kita jadi nggak ketemu di pasar malam?
Oh, lu udah nyampe?
Waduh, banyak juga yang baju merah.
Yaudah, yaudah. Oke deh kalau gitu.
Kencan gue udah dateng.
Biar nyaho si Citra.
Gue buktiin kalau gue bisa ditaksir sama cewek yang cakep kayak si Maya.
Kan gue terakhir kali ketemu sama Maya SD.
Kalau dia sekarang tiba-tiba jelek.
Hah, begini baru aman nih.
Lihat dulu gue si Maya cantik atau jelek.
Kalau jelek kabur. Udah, ayo dong larinya kencang. Sarah.
Yang muter-muter terus. Terus yang tahu, ini kuda bohongan, Tarzan. Itu alatnya. Oh, itu. Oke nih. Saya bisa bikin.
ya jadi kanjong deh
Wah, siapa yang ngerusakin komedi putar saya nih?
Cepetan berhentiin.
Thank you.
Thank you.
Nakal banget sih kamu.